Presidium Keluarga Alumni Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim Indonesia atau KAMI, Fahri Hamzah mengkritik pemerintahan Jokowi JK dengan mengeluarkan kartu merah.
Ia mengatakan pemerintah sudah kehilangan arah.
Fahri mengatakan perlu membudayakan berkumpul dan bersatu melakukan dialog tentang arah baru Indonesia.
Karena itu ia juga mengundang partai yang bergabung dengan Koalisi Merah Putih untuk mendengarkan arah baru yang harus dicapai.
Selain itu, Fahri menilai para politikus dan tokoh perlu berdiskusi atau berdialog membahas arah baru Indonesia.
Ia menyebut saat ini pemerintah sudah kehilangan arah.
Ya itulah ya, kartunya yang ada yang merah.
Intinya gini, Indonesia ini harus secara terus-menerus mengevaluasi perjalanan dirinya secara radikal, secara mendalam.
Saya kira itu diskusi yang biasa, nggak usah tegang ya.
Saya kira pemerintah Pak
Jokowi harus merespon secara baik ya kartu kuning mahasiswa itu.
Dan bicara secara baik.
Beliau harus menjelaskan itu karena mahasiswa ini ya kalau perasaannya sudah sama, nanti sulit diajak ngomong.
Mumpung sekarang ini masih ada juru bicaranya, ya sebaiknya diajak ngomong oleh pemerintah.